Meyakinkan bahwa kamu ngaku di sini gitu.
Proses penyidikan yang sedang kita rekonstruksikan.
Cuman tadi karena berhubung dari.
Tersangka tidak berkenan untuk dilanjutkan.
Makanya kita akan melanjutkan proses rekonstruksi ini.
Tadi itu adalah hasil pemeriksaan.
Tapi di awal pemeriksaan kan kita sudah
Terhadap saksi-saksi termasuk mereka.
Namun pada saat keterangan berikutnya kan.
Ternyata mereka merubah keterangannya.
Kita tidak harus mengejar pengakuan tersangka.
Sebagaimana yang sudah kita rencanakan.
Ya, namun demikian kan kita tidak hanya
Tapi termasuk keterangan saksi-saksi yang lain.